Pak Gede menyampaikan bahwa meskipun tadi malam sebetulnya disepakati bersama Pak Gede.
Tapi kemudian setelah mereka konsultasi internal.
Persija itu akan ada pertandingan hari Rabu di Bali.
Karena itu diputuskan lebih baik seluruh energinya disiapkan untuk pertandingan berikutnya.
Daripada untuk bersenang-senang dalam acara perayaan.
Dan kami siap saja.
Karena bahkan tadi malam itu sempat Persija mengusulkan tadi malam.
Saya katakan kalau tadi malam belum siap, kondisi lalu lintas pun belum siap.
Memang tadi malam suasananya masih suasana antusias sekali.
Ya udah kalau gitu besok, besok pun saya bilang siap. Gitu.
Ternyata setelah dicek jadwal ada pertandingan hari Rabu.
Jadi supaya aman.
Kami dari Pemprov, dari sisi jadwal menyesuaikan.
Karena ikut aja dengan jadwal di Persija.
Kalau info terakhir tadi pagi rencananya hari Sabtu.
Nanti biar dipastikan, insya Allah siang nanti udah ada kepastiannya.
Karena selain Persija dengan Pemprov.
Karena ini akan menyangkut kegiatan di seluruh.
Punya implikasi pada lalu lintas di Jakarta.
Jadi harus koordinasi dulu dengan.
Memastikan bahwa di hari itu tidak ada event-event lain.
Yang nanti bertubrukan.
Jangan sampai sudah ada jadwal lain.
Yang ternyata nanti bertubrukan.
Tapi teman-teman merasakan kan perayaan itu ada di mana-mana.
Karena 17 tahun menunggu. 17.
Tahun nunggu dan.
Ini dirasa seperti kemenangan bagi semua.
Karena itu saya berkali-kali sampaikan terima kasih pada Persija.
Pada para pemain, pada pelatih, pada ofisial.
Mereka yang sudah kerja keras dan juga pada.
Jakmania, supporter Persija.
Karena mereka itu setia ke mana pun Persija main.
Dan mereka yang memberikan dorongan yang luar biasa.
Daya tampung di GBK itu paling 70-an ribu.
Tetapi yang datang ke areal itu.
Itu jumlahnya berkali lipat dari jumlah yang tertampung di stadion.
Kan kalau tidak membawa perasaan.
Perasaan cinta, perasaan semangat.
Udahlah nonton di rumah aja.
Toh nggak bisa masuk, nggak punya tiket.
Enggak tuh, tetap datang.
Dan ini merupakan booster semangat yang luar biasa.
Jadi 11 orang yang di lapangan itu.
Tahu persis bahwa di luar sana.
Ada orang yang tidak kalah semangatnya dengan kita.
Yang di lapangan.
Dan itu harus dijaga menjadi energi positif.
Punya implikasi pada vandalisme dan lain-lain.
Dan ternyata betul kan tadi malam.
Bebas, tertib, rapi.
Kita berikan rasa hormat dan apresiasi.
Dan saya berkali-kali mengatakan.
Bukan saja kesebelasannya yang membanggakan.
Tapi supporternya juga membanggakan.
Yuk, saya langsung ke acara kedua. Ya, Pak.
nanti aku inginkan